Kita awali berita hari ini dari peristiwa kecelakaan.
Akibat tergelincir karena jalanan licin usai diguyur hujan,
Sebuah mobil box menghantam truk muatan tepung dan trailer.
Di jalur Pantura Banjarsari, Kabupaten Probolinggo.
Sementara di Tuban, seorang sopir minibus tewas.
Setelah mobil yang dikendarai menabrak pohon cemara di pinggir jalan.
Sopir mobil box yang terjepit bodi mobil setelah terlibat kecelakaan.
Di jalur Pantura Probolinggo berlangsung dramatis Selasa malam.
Kondisi bodi mobil yang ringsek serta minimnya alat.
Membuat badan serta kaki korban sulit untuk dikeluarkan.
Namun setelah lebih dari 1 jam,
Tubuh korban akhirnya berhasil dievakuasi.
Dan dibawa ke rumah sakit setempat.
Kecelakaan maut ini berawal saat mobil box yang melaju kencang dari arah timur.
Tiba-tiba tergelincir saat berusaha mendahului truk trailer yang ada di depannya.
Akibatnya, tabrakan beruntun pun tak terhindarkan.
Diduga sang sopir tidak bisa mengendalikan kemudi.
Sementara di jalur Pantura Tuban, Surabaya,
Tepatnya di Jalan Hos Cokro Aminoto Tuban.
Sebuah minibus tiba-tiba menabrak pohon cemara yang berada di pinggir jalan.
Kerasnya benturan membuat sopir dan seorang penumpang anak-anak terjepit dalam mobil.
Sang sopir sempat dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan.
Namun karena lukanya yang begitu parah, korban akhirnya meninggal dalam perjalanan.
Diduga kecelakaan ini disebabkan pengemudi mengantuk.
Sehingga hilang kendali saat melintas di jalur Pantura.
Kendaraan itu berjalan dari timur menuju ke barat.
Kemudian pengemudi tidak bisa mengendalikan kendaraannya.
Sehingga oleng ke kiri, menabrak pohon.
Kemudian mengakibatkan seorang pengemudi meninggal dunia.
Dan penumpang seorang anak berusia 10 tahun dalam kondisi koma.
Guna pemeriksaan lebih lanjut, korban dibawa ke kamar jenazah untuk diotopsi.
Sementara korban selamat dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban.